Jika bicara soal tempat nongkrong yang asik dan nyaman, Jakarta juaranya.
Tapi ada satu hal yang membuat kita berpikir dua kali untuk nongkrong di Jakarta, apalagi kalau bukan karena macetnya yang luar biasa.
Nah, tapi Anda tidak perlu khawatir, karena hari ini saya akan mengajak Anda ke beberapa spot nongkrong di dekat stasiun MRT Jakarta.
Jadi Anda tidak perlu membawa kendaraan pribadi dan bermacet-macet ria di tengah padat jalannya ibu kota.
Pastinya di tempat nongkrong yang asik dan juga nyaman.
Urban Forest jadi spot nongkrong pertama yang saya kunjungi.
Di kawasan yang memiliki luas sekitar 1,8 hektare ini, terdapat beberapa pilihan yang bisa Anda jadikan sebagai tempat nongkrong.
Saya pun tertuju pada salah satu tenan yang menjajakan pizza tradisional.
Solo Pizza, tenan yang memiliki konsep casual dining ini memberikan pengalaman makan yang berbeda.
Sebab pengunjung akan dibuat jatuh cinta oleh suasana di dalamnya.
Nyaman dan tenang jadi dua kata yang menggambarkan tenan satu ini.
Konsep restoran ini sebenarnya lebih ke casual dining aja sih, kayak pizzeria gitu.
Nya kita di gedung itu sebenarnya menurut kita kurang cocok aja sih.
Karena kalau misalnya dengan alam itu bisa lebih menikmati suasananya.
Selain tempatnya yang nyaman, hal lain yang menarik adalah proses pembuatan pizza yang dapat Anda saksikan secara langsung.
Salah satu pizza yang menjadi andalan di sini adalah beef bresaola pizza.
Pizza ini diproses secara tradisional di dalam tungku dengan menggunakan kayu bakar.
Dan dibakar selama 2 menit.
Dengan suhu di atas lima.
Berbagai macam topping seperti beef, saus tomat, mozzarella, buah apel, parutan keju, parmigiano, oregano, dan olive oil.
Semakin membuat tampilan pizza ini menggoda.
Tidak hanya pizza, ada menu lainnya yaitu linguine allo scoglio atau pasta dengan campuran hidangan laut.
Oke, tadi kita sudah melihat bagaimana proses pembuatan pizza tradisional, yaitu beef bresaola pizza.
Nah, saya penasaran, langsung aja kita coba bagaimana rasanya pizza tradisional di kawasan Urban Forest.
Nah, bisa lihat isiannya.
Kalau saya akan mendeskripsikan rasanya,
Adonan dari pizza ini sangat lembut.
Dan juga tekstur dari saus tomatnya itu juga lembut banget.
Dan rasa dari sausnya itu menambah cita rasa segar yang ada dalam pizza ini.
Dan sekaligus juga beef yang ada di pizza ini.
pizza di sini di bandro mulai dari rp satu ratus sepuluh sampai rp dua ratus empat puluh

Sedangkan pasta dibanderol mulai dari Rp110.000 sampai Rp170.000.
Bagi Anda yang berencana nongkrong di sini, Solo Pizza buka dari jam 9 pagi hingga 10 malam pada hari kerja.
Dan jam 8 pagi hingga jam 10 malam pada akhir pekan.
Setelah perut terisi dengan makanan berat, saya beranjak ke lokasi selanjutnya di kawasan M Bloc Space untuk mencari makanan manis.
Jaraknya pun tidak jauh.
Anda cukup berjalan kaki kurang dari 50 meter.
jarka pun tidak jauh

Dan untuk menemani teriknya matahari Jakarta di sore hari, saya pun memesan.

Oke, terima kasih, Mas.
Nah, jadi ini gelato di kawasan M Bloc Space yang memang menjadi salah satu dambaan banyak kaula muda.
langsung saja kita cobain
Ini ada rasa strawberry dan juga lime.

Perpaduan strawberry dan juga lime mango-nya tuh jos banget.
Buat dinikmati di sore-sore lagi panas teriknya Jakarta.
Kebun Ide merupakan satu-satunya gelato di M Bloc Space yang bahan dasarnya diambil dari hasil kebun sendiri.
Pada awalnya, gelato di sini memiliki bahan dasar sayur-sayuran yang diambil saripatinya untuk dijadikan bahan dasar pembuatan gelato.
Selain rasa buah buahan, beberapa rasa seperti vanila, popcorn, dan milk base lainnya bisa Anda cicipi di sini.
Tentunya dengan harga terjangkau yang berkisar antara

dan untuk menutup perjalanan saya hari ini saya akan berkeliling di kawasan cileks sudirman yang lokasinya cukup dekat dengan setiap tempat
Untuk menutup perjalanan saya hari ini, saya akan berkeliling di kawasan Chillax Sudirman yang lokasinya cukup dekat dengan stasiun.

nah setelah puasicewe mater snekawuen laniga wedrying campaign

nah setelah puasicewe mater nelayan campaign
nah setelah puasicewe bater lelekan eksaban

nah setelah puasicewe adventures
nah setelah puasicewe adventures